Papa Surya sama Mama Sarah itu nggak ngasih.
Karena mereka tahu juga kondisi saya seperti apa sekarang kan.
Ditambah lagi mereka nggak mau ngerepotin.
Tadinya Papa Surya mau pergi ke sana, tapi.
Saya yang lebih muda, harus saya yang lebih bergerak.
Ditambah lagi, saya tahu mereka itu tujuannya Elsa.
Sekarang sudah mulai kritis ya Rena ya.
Sudah mulai tumbuh besar kamu.
Mereka ini anak-anak yang sangat manis.
Selalu ceria dan semangat.
Meski saya tahu.
Hati ini benar-benar.
Gak pernah bisa lepas dari Reina.
Seperti kedekatan saya ke Askara.
Mencintai mereka dengan tulus.
Sebetulnya ada konflik apa lagi?
Di balik kisah Rena ini?
Jadi aku cuma mau benerin aja.

Mel.
Boleh minta tolong?
Bukan buat jagain kamu juga kok, aku mau jagain Tante Mayang. Siapa tahu Tante Mayang pengen stay di sini. Jadi kalau Tante Mayang butuh bantuan apa-apa, misalkan beli makan atau apa, bisa suruh aku. Jadi it's okay, nggak apa-apa, aku di sini aja. Di situ maksudnya.
Sekali lagi terima kasih ya.
Mama. Kok jam segini belum tidur?
Kan kalau misalkan mau ngambil minum bisa minta tolong sama Mirna atau Kiki.
Cuma ambil water to drink. Mama bisa sendiri lah. Aus banget.
Tadi kayaknya kering banget tenggorokan. Terus lagian kamu ngapain di sini? Kok nggak
Anak-anak lagi tidur di kamar.
Kalau misalkan saya ingin.
Menyendiri sedikit, takut agak ganggu, makanya ke sini dulu lah.
Things happen ya.
Mama juga prihatin dengan apa yang menimpa Randy.
Terus gimana sih sebenarnya, kamu belum cerita ke mama loh soal Elsa.
Penyekapan dia sampai akhirnya Randy terluka gitu.
Gimana sih sebenarnya kejadiannya?
Ya, awalnya itu dari Jessica yang telepon Papa Surya.
Jessica bilang kalau Elsa itu pergi ke tempat Ricky ditahan.
Saya inisiatif telepon Randy.
Untuk sama-sama berangkat.
Ke tempatnya Ricky.
Ya awalnya memang.
Papa Surya sama Mama Sarah itu nggak ngasih.
Karena mereka tahu juga kondisi saya seperti apa sekarang kan.
Ditambah lagi mereka nggak mau ngerepotin.
Tadinya Papa Surya mau pergi ke sana, tapi.
Saya yang lebih muda, harusnya yang lebih bergerak.
Ditambah lagi, saya tahu mereka itu tujuannya Elsa.
Kenapa saya mau melakukan itu?
Karena saya nggak mau merembet ke mana-mana, Ma.
Yang udah-udah kan pasti merembetnya ke Andin.
Kalaupun Andin gak sakit, terus Andin dengar ada masalah ini.
Dia pasti juga gak mau orang tuanya cemas.
Meskipun Andin juga ngelarang pasti.
Paling berat, Za.
Kalau kita nungguin keluarga kita yang sakit.
Tapi kita nggak tahu.
Keadaan di dalam seperti apa.
Apakah mereka baik-baik saja atau gimana?
Saya mengerti dan.
Paham perasaan Papa Surya.
Tapi insya Allah, Pak.
Saya yakin Bu Andin terpantau aman di dalam sana.
Pak Surya nggak usah khawatir.
Tunggu sebentar, Pak.
Ini ada makanan dan minuman buat Papa Surya.
Saya tadi udah makan dan minum, Pak, sebelum ke rumah sakit.
Terima kasih ya.
Makanan dan minuman itu.
Tadi Pak Al yang menyuruh saya.
Perintahkan saya untuk membeli makanan dan minuman buat.
El itu dari dulu selalu perhatian.
Mirna baik banget.
Tahu aja kalau saya butuh kopi.
Supaya bisa melek sampai pagi.
Ya, kakinya Randy kena pecahan.
Bukan pecahan ya.
Itu botol kaca yang memang sudah pecah, Ma.
Terus saya tinggal sebentar karena Randy nggak bisa.
Untuk berjalan dengan baik kan.
Ya, saya masuk ke dalam.
Saya selamatin Elsa.
Terus setelah itu.
Saya langsung bawa Randy ke rumah sakit.
Karena tipis banget sama persendian di sini kan.
Tapi he's okay, maksudnya.
Gak ada yang membahayakan atau?
Kalau kata dokter sih.
Alhamdulillahnya nggak ada ya.
Untungnya masih ada jarak sama.